Tolong banget. Sebenarnya kita sih pengen nyogok, Bu. Cuma kata bapak saya itu nggak boleh, Bu, dosa.
Lagian ibu kelihatannya orangnya baik, Bu. Pasti mau nolongin kita kok. Baik, kalau begitu kalian ikut saya.
Alhamdulillah. Yes. Ini rekaman 3 hari yang lalu ya.
No kan Rio pelakunya. Kan ketahuan sekarang siapa pelakunya. Feeling gue bener dari awal. Oke.
Kita kembali ke base camp. Kita kasih tahu anak-anak, terus kita kumpulin, terutama si
Dado, kalau lu pakai tuh motor bisa terbang gak ya?
Mungkin kalau terbangnya bisa pun, gue khawatir waktu turunnya sih.
Kenapa? Tuh motor teriak, ampun!
Malah bisa ambruk.
Eh, mereka udah selesai tuh. Mending kita langsung samperin aja.
Yuk kita samperin ya.
Berani banget lo ke sini. Lo mencari masalah lagi.
Datang kemari bukan mau cari ribut.
Kita cuma pengen cari tahu.
Ciri-ciri dan anak motor yang udah gebukin anak geng Menteng.
Boeng, Ari.
Sekarang lo jelasin ke mereka.
Ciri orang yang udah mukulin lo.
Salah satunya berambut gondrong, dua orang lainnya berambut pendek.
Bahwa mereka itu anak warrior.
Ijo itu mah bukan anak warrior.
Anak warrior nggak ada yang motornya hijau.
Gue tahu ini perbuatan siapa.
Dan gue yakin ini adalah perbuatan si Rio.
Karena cuma dia yang gak setuju.
Dengan perdamaian antara anak geng serigala dan anak warrior.
Will, kita jangan asal tuduh aja.
Apalagi kita tuduh mereka, oke?
Bro, kalian masih ingat?
Tempat kejadian kalian digebukin sama mereka.
Lo berdua antar mereka.
Di rumah, Ma.
Hah? Di rumah?
Eh, tunggu dulu.
Kamu ngapain di rumah?
Iya, Ma, tadi Boy habis jemput Bira di terminal.
Sekarang Bira udah di rumah, Ma.
Bira udah pulang.
Eh, tapi tunggu dulu.
Kamu jangan ke mana mana ya, Boy.
Kamu di rumah aja, ya.
Kok nggak boleh pergi, mah?
Boy harus balik ke sekolah buat ambil motor.
Soalnya tadi Boy jemput Bi Ira itu pakai taksi.
Kamu di rumah aja.
Soalnya ada paket buat mama.
Mama maunya tuh kamu yang terima.
Bukan Bi Irah.
Bukan si Sri.
Apalagi Mang Diman gak cocok baik tau.
Jadi kamu di rumah aja.
Cuma sebentar sekali.
Ya udah, Ma, tapi nggak lama kan?
Iya, cuma sebentar sayang.
Tungguin ya, Nak.
Aja kok tante, demi Boy loh.
Oh, bagus, bagus, bagus, bagus.
Gini nih, Tante ada kabar berita gembira dan bagus banget buat kamu.
Pasti Boy lagi ada di rumah.
Eh, tapi jangan lama-lama.
Soalnya si Boy mau buru buru pergi lagi.
Ih, itu bagus banget, Tante, ya sudah.
Kalau gitu Adriana langsung ke rumah tante aja ya.
Pura pura pengen cari tante, pengen ketemuan sama tante.
Kebetulan banget Adriana kangen banget sama Boy.
Surat cerai di kantor.
Oh, udah di mobil, udah di mobil.
Itu kejadiannya di sini.
Sorry bro, kita nggak bisa lama-lama dan kita harus cabut.
Yaudah, makasih ya.
Kalian udah nganter kita sampai sini.
Jadi kita harus bagaimana nih?
Apa yang harus kita lakukan?
Gini aja, sebaiknya kita mencar.
Kita tanya orang-orang sekitar sini.
Siapa tahu aja mereka melihat kejadian.
Waktu anak Gang Menteng itu ribut dengan siapa-siapanya.
Gue cari di warung-warung sebelah situ deh, Will.
Oke, nanti kumpul lagi ke sini ya.
Ya, ada apa?
Mau nanya, Bang, di sebelah situ.
2 hari yang lalu lah ada orang yang berantem-berantem gitu, anak motor, Bang.
Wah, nggak ngeliat saya.
Nggak lihat ya?
Kira-kira 2 hari yang lalu.
Lihat gak ada anak muda kayak kita gini nih?
Ya, berantem di sono.
Kayaknya nggak ngeliat tuh, Bang.
Yang bener, Bang, coba diinget-inget lagi, Bang.
gak ada ya
Ada kita orang nggak tahu, Bang.
Oh iya, makasih ya.
coba kita cek sebelah sana
Sama-sama, Bang.
Ke mana lagi nih?
Siapa lagi di sini?
Gak ada orang lagi.
Lu ada cara lain nggak?
Soalnya gue tanya gak ada yang tahu mereka kejadian itu.
Iya, warung-warung tadi gue tanyain juga pada nggak ada yang tahu.
Kok gue jadi penasaran ya?
Jadi pengen cari tahu dengan CCTV yang ada di situ.
Bener juga tuh.
yuk kita tanya yuk

Udah.
tidak ada apa apa
boleh kita tanya sama siapa
tidak ada apa apa
Bu.
oh ada yang lain
ada yang lain
Sama ibu. Bantu kami, Bu. Ini masalahnya penting banget, Bu. Iya, Bu, ini tuh antara hidup dan mati.
Kita, Bu. Iyalah, Bu. Tolong kasih lihat kami rekaman 3 hari yang lalu. Kami pengen banget lihat, Bu.
Tolong kami banget, Bu. Tolong banget. Sebenarnya kita sih pengen nyogok, Bu. Cuma kata bapak saya.
Itu nggak boleh, Bu, dosa. Lagian ibu kelihatannya orangnya baik, Bu. Pasti mau nolongin kita kok.
Baik, kalau begitu kalian ikut saya. Alhamdulillah. Yes. Ini rekaman 3 hari yang lalu ya.
No kan Rio pelakunya. Kan ketahuan sekarang siapa pelakunya. Feeling gue bener dari awal. Oke.
Kita kembali ke base camp. Kita kasih tahu anak-anak.
Kumpulin, terutama si Boy.